Ya, dijemput sama orang pilihan.
Jadi dia, pantes aja lu gak respon Samuel.
Karena dia? Ya.
Asal lo tau aja ya, dia itu.
Gandeng-gandengan di sekolah mesra-mesraan lagi.
Kok gue ditinggalin sih?
Ya, lo tuh kalau ngomong itu diayak dulu.
Ngapain pake ngajak-ngajak gue coba?
Ya gue mendingan ajak lu lah.
Daripada sama Bella, ya mending sama lo, teman gue.
Roman, gue tuh udah gak mau lagi masuk ke dalam lingkaran percintaan lo yang super duper ribet.
Jadi, gue nggak akan pergi. Titik. Dah. Karin. Karin. Karin. Sisi kasih nggak ya?
Gina dapat undangan nggak dari Wulan?
Iya, dapet kok.
Pasti Gina belum punya teman bareng ya buat ke sana.
Kebetulan Bobby juga belum punya teman bareng buat ke sana.
Gina mau nggak kalau misalnya nanti Bobby jemput, ntar kita ke sana bareng-bareng?
Sekarang mah kita yang diundang.
Besok kita yang undang.
Gina kenapa diem aja?
Makasih, Bob, udah nawarin.
Tapi kayaknya gue gak dateng deh ke acara bokapnya Wulan.
Jadi kayaknya gue gak bisa pergi sama lo.
Biasanya nggak pernah nolak tawaran dari gua.
Mama siapa nih?
Ibob mau coklat gak? Nih.
Mau dong, tentunya.
Kata James Watts, makan coklat itu bisa menghilangkan rasa galau dan gundah.
Bentar deh, Bob.
James Watch itu bukannya penemu jam ya?
Mau James Watt kayak James Bond.
Kek, bukan saudara kita.
Gak usah dipikirin.
Bagus aja nih.
Ibu udah tahu belum kalau bapaknya Wulan mau nikah?
Terus Ibu jalan sama siapa?
Tapi Gina kayaknya lagi galau tuh.
Mikirin cicilan motor kayak itu anak tuh.
Sisi juga tadinya pengen jalan sih sama Roman.
Tapi Roman maunya sama Karin.
Sisi ditinggalin deh.
Bob mau gak jalan sama Sisi?
Sampai ketemu besok ya, Mams.
Ada yang lain mah sama yang lain gue.
sayang gak mau daha terlalu
Belanja.
Aku pergi dulu deh.
Aku mau pergi ketemu sama temen aku sebentar, Mbak.
Sebentar aja kok, Mbak.
Tiana, kamu itu lagi dalam masa pingit.
Besok kamu nikah loh.
Pokoknya kamu gak boleh ke mana-mana.
Ya udah deh, Mbak.
Ya ampun, Kak Roman, aku kangen banget.
Kak Rahman. Kak Rahman kok gak bilang sama aku kalau mau pulang?
Kan biar surprise. Gimana, seneng kan?
Ih, sok surprise deh.
Gimana tadi sekolahnya? Seru nggak?
Kamu nyampe jam berapa?
Kamu tuh kebiasaan kalau disuapin pasti belepotan makan.
Itu kan cowok yang waktu itu di cafe sama Wulan.
Bukain aku pintu.
Biasanya kan dulu bukain pintu terus.
Dah tuh, ayo masuk ya.
Masih ya sama Wulan?
Lo denger ya?
Udah deh, lu gak usah capek-capek nyomblangin gue sama Samuel.
Udah ada pilihan.
Itu cowok pilihannya Wulan.
Sorry, gue gak sengaja.
Lo besok datang gak ke acara papanya Wulan?
Males gue, Sam, datang ke acara pesta-pesta kayak gitu.
Nih ya, lagian gue gak punya baju gaun-gaun cewek.
Males gue nyarinya, ribet.
Ya mendingan gak usah aja sekalian.
Gue duluan ya.
Kasian juga Roman kalau nggak ada teman ya.
Udah dong, gandengannya tuh biasa aja.
Ya bukannya gitu.
Nanti kalau teman-teman kamu pada lihat, kakak disangka pacar kamu, kamu gak dapet cowok loh.
Ya udah sih biarin aja.
Lagian siapa sih yang nolak meluk cowok ganteng kayak kakak?
Kok bisa gombal sekarang nih?
Masuk, Tuan Putri.
Kak, cari apaan sih?
Itu ada yang ngintipin kita deh.
Kayaknya sih temen kamu, cowok.
Jangan sampai dia liat gue.
Gimana gue bisa dapet cewek? Aduh.
Elah, lo berdua pada lebay banget sih.
Muka nggak bonyok aja juga susah kayak cewek.
Eh Pon, lo tanggung jawab kayak Pon, bawa kita ke dokter kulit ke apa gitu.
Oh, lihat nih wajah kita berdua, bengep.
Gara-gara lu nih nyuruh kita ngerjain si Sam.
Eh, malah kita yang diajar.
Jadi kalian semua yang ngeroyokin gue.
Lo gak terima?
Cowok kok mainnya keroyokan?
Kalian udah ngerasa jagoan ribut di sekolah?
Duluan yang mulai, Pak.
Apaan lo yang mulai duluan ya?
Kalian pikir sekolah ini tempat buat berantem?
Eh, kalian berdua mau ke mana?
Saya mau ke toilet, Pak.
Kalian berempat ikut saya sekarang.
Ya, udah muka gua bengep.
Dihukum lagi lu sih ah.
Kamu kenal sama dia?
Mana aku tahu.
Aku kan gak liat dia ngumpet.
Yaudah deh, aku cek dulu ya.
kakak tunggu di mobil aja
Aja.
Lo ngapain?
Gue tahu. Lu pengen.
Deket kan sama gue?
Kayaknya lo deh yang pengennya deket.

Ger banget lo jadi orang.
Gue mau ke parkiran, motor gue kan di situ.
Dijemput sama orang pilihan.
Asal lo tau aja ya.
Tau-taunya lu playgirl.
Gandeng-gandengan di sekolah.
Terserah lo ya.
Mau nganggep gue ini cewek kayak gimana?
Kalau lo tahu yang sebenarnya.
Gue minta lo berlutut minta maaf sama gue.